Cerita dalam bahasa Indonesia. Ketika Amy berusia 5 tahun, orang tuanya memberikannya.
Hewan peliharaan. Bukan, bukan kucing atau anjing, tetapi mesin yang luar biasa, robot bernama Robi.
Halo, namaku adalah Robi. Aku adalah TRP-mu. Teknologi rekayasa pribadi. Oh, hai Robi. Aku.
Amy. Senang bertemu denganmu, Amy. Dia sungguh luar biasa. Amy merasa begitu senang dan akan.
Bermain dengan Robi sepanjang hari. Robi, ayo tangkap. Anak baik, Robi. Robi.
Bisakah kau membawakan botol minumku?
Terima kasih banyak, Robi sayang. Aku akan menemuimu sepulang sekolah ya. Dah. Dah, Ibu.
Dah, sayang. Robi, masuklah, nak. Setiap hari, Robi berdiri di jendela menunggu Amy kembali dari.
Sekolah. Dan ketika Amy akan kembali, mata robot kecil itu akan.
Berkedip cepat dalam kegembiraan. Babi!
Apakah kau siap? Robi siap. Ini dia. 1, 2, dan 3.
Robi, oh tidak. Robi, kau baik-baik saja. Maafkan aku, Robi. Robi tidak apa-apa. Haha. Kau
Sungguh menggemaskan. Sahabatku. Sahabat? Iya, itu berarti ikatan kita untuk seumur hidup. Apa pun.
Yang terjadi, kau dan aku akan selalu berteman. Robi suka. Ayo, kita masuk ke dalam. Seiring waktu,
Amy menjadi sangat menyukai robotnya dan sepenuhnya bergantung pada bantuannya. Robi, bisa tolong berikan aku pena biru itu?

Oh, Amy, apa yang terjadi? Ibu, ayah, lihat. Robi sudah mati. Robi apa? Dia tidak bergerak lagi. Itu karena dia.
Perlu dicas, konyol. Apa? Ini, lihatlah.
Hai, aku Robi. Robi! Bagi Amy, Robi lebih baik daripada kebanyakan teman-temannya di sekolah.
Yang terbaik, Robi. Kau tidak mengolok-ngolokku, kau bermain denganku, dan kau selalu ada saat aku.
Membutuhkanmu. Terima kasih ya. Robi senang. Amy juga senang. Itu adalah ikatan yang indah antara seorang.
Gadis kecil dan robot kecil. Robbie, lepaskan! Tidak!
kecil dan robot kecil
Robi, itu perintah.
Robi, terima kasih ya.
Biarkan Amy naik sepeda.
Ah, kau selalu menang.
Setiap pagi, Robi akan membangunkan Amy.
Menyetrika seragam sekolahnya.
Dan menyiapkan tas sekolahnya.
Robi sayang, kau telah begitu banyak membantuku selama ini.
Aku butuh gula.
Semuanya berjalan baik-baik saja.
Dan kemudian suatu hari.
Amy melepaskan cairan cair dikenal sebagai air mata.
Disekresikan oleh kelenjar lakrimal.
Mengapa Amy menangis?
Aku tidak punya teman.
Teman sekelasku tidak bermain denganku.
Dan mereka tidak melibatkan aku dalam kegiatan.
Itu membuatku sedih dan aku juga ingin bahagia.
Sangat manis.
Emi senyum, Emi senang.
Amy bahagia di dunia kecilnya.
Dia mencintai orang tuanya dan dia mencintai Robi.
Dan hanya itu yang dia butuhkan.
Namun seiring berjalannya waktu, keadaan berubah.
Beberapa bulan kemudian, kehidupan Amy juga berubah.
Tumbuh menjadi gadis yang cantik.
Ibu, aku berangkat ya.
Amy tidak mengatakan dah ke Robi.
Tapi itu hanya permulaan.
Seiring berjalannya waktu, Amy menjadi semakin sibuk dengan hidupnya.
Dan sahabatnya yang dulu robot tidak memiliki tempat dalam hidupnya.
Dia telah meninggalkan Robi.
Sama seperti mainan yang lainnya.
Jaga dirimu ya, Amy.
Jangan khawatir, Ibu.
Semoga berhasil untuk awal yang baru, Nak.
Menjadi pengacara terhebat di negeri ini.
Terima kasih, Ayah.
Kau tahu aku bisa.
Oke, aku harus pergi sekarang.
Aku akan menelpon kalian.
Amy pergi untuk melanjutkan pendidikan tinggi di kota.
Dia tidak pernah melihat Robi yang berdiri di pintu seperti biasa.
Berharap untuk memberinya hadiah.
Setelah Amy pergi.
Robi akan menunggu di jendela setiap hari.
Tolong beri aku.
Robi bawa obat segera.
Maafkan aku, tapi dia sudah tiada.
Kau bahkan tidak cukup cepat untuk memanggil dokter.
Kalau kita memiliki robot modern.
Ibu pasti akan tetap hidup sampai sekarang.
Amy, itu bukan salahnya.
Ketika Amy dan ayahnya sampai di rumah.
Amy menyarankan agar ayahnya datang dan tinggal bersamanya di.
ketika ayahnya datang

dia sudah berjaga jaga dengan kota
Aku tidak ingin mendengar apa pun.
Ibu tidak ada di sini dan tidak ada yang menjagamu, Ayah.
Robi ada di sini.
Kecuali kalau ayah ingin aku menerima kabar buruk tentang ayah juga.
Aku tidak peduli, Ayah.
Kemasi barang ayah dan kita akan berangkat pagi pagi sekali.
Bagaimana dengan rumah?
Kita akan datang ke sini selama liburan.
Ayah, dia itu adalah robot yang hanya bisa berteriak.
Dan lagi pula dia sudah terlalu tua.
Ah.

Keesokan paginya, Robi melihat dari jendela saat taksi membawa Amy dan ayahnya pergi.
Berhenti, jangan tinggalkan Robi sendirian. Bawa aku bersama kalian.
Robot malang itu tidak berdaya menyaksikan manusianya meninggalkannya.
Di rumah itu, robot tinggal selama 2 hari berkeliling ruangan.
Melihat foto-foto lama manusianya sebelum akhirnya dia tidur.
Di luar, hari-hari berubah menjadi minggu.
Minggu menjadi bulan.
Bulan menjadi tahun.
Dan tahun menjadi dekade.
Tidak ada yang kembali.
Seolah-olah Amy dan ayahnya telah melupakan rumah itu.
Dan kemudian suatu hari, sebuah taksi berhenti di luar rumah.
Dan dari sana muncul seorang wanita berusia 50-an.
Mengenakan piyama biru dan kaos putih dengan shawl di lehernya.
Kulitnya tampak pucat dan tatapan matanya tampak sedih.
Hanya dengan melihatnya, kau bisa tahu bahwa hidup tidak begitu baik padanya.
Dia membuka pintu rumah yang berdebu dan lembab itu.
Satu persatu, dia membuka semua jendela agar cahaya matahari masuk ke dalam.
Mata mekanis yang lemah dari robot tua itu terbuka dengan lembut.
Dia telah tertidur selama 35 tahun.
Hai, namaku adalah Robi.
Oh Robi, apakah kau tidak ingat aku?
Dan Amy langsung memeluk teman robotnya yang telah hilang entah ke mana.
Ya, aku merasa sangat menyesal, Robi. Aku belum menjadi teman yang baik.
Amy tumbuh tua.
Ya, ya, kami adalah manusia. Kami menjadi tua.
Tidak, temanku, aku di sini untuk tinggal sekarang bersamamu. Aku kembali, Robi.
Beberapa tahun setelah kami pindah ke kota, ayah meninggal. Setelah itu, aku tidak merasa ingin kembali lagi ke sini.
Aku lulus dan kemudian mendapat pekerjaan, bertemu seseorang yang hebat, lalu menikah, dan hidupku begitu indah.
Tapi kemudian aku juga kehilangan dia.
Aku baru-baru ini didiagnosis dengan kecemasan dan agorafobia.
Ya, itu sebuah kata. Itu berarti aku merasa paling aman di rumah.
Dan ini adalah rumah.
Oh, betapa aku berharap bisa kembali ke masa lalu dan menghidupkan kembali masa kecil yang sangat indah itu.
Amy melepaskan cairan.
Cair dikenal sebagai air mata disekresikan oleh kelenjar lakrimal.
Robi akan kembali.
Ada apa itu? Kau masih memilikinya?
Menghidupkan kembali masa kecil.
Oh, Robiku sayang, kau yang terbaik. Aku tidak akan pernah meninggalkanmu lagi.
Amy dan Robi bersama-sama membangun kembali rumah itu.
Dan bersama-sama mereka hidup bahagia sebagai sahabat terbaik selama bertahun-tahun.
Bahkan ketika Amy menemukan sebuah keluarga baru, Robbie adalah bagian darinya.

gerak lagi ben